Presiden Joko Widodo melantik Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme yang baru.
Inspektur Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Sesuai undang-undang, mantan Kapolda Metro Jaya ini akan naik pangkat setingkat dengan menteri.
Selain Kepala BNPT, Presiden juga melantik Kepala Badan Keamanan Laut.
Laksamana Muda TNI Ari Sudewo.
Irjen Polisi Tito Karnavian menggantikan Komisaris Jenderal Polisi Saud Usman.
Yang akan masuk masa pensiun.
Mantan Kapolda Metro Jaya ini diangkat sebagai Kepala BNPT.
Karena mempunyai pengalaman di bidang penanggulangan terorisme.
Sebagai Ketua Densus 88 dan Deputi di BNPT.
BNPT akan memperkuat program pencegahan dan rehabilitasi.
Bekerja sama dengan seluruh elemen pemerintah dalam memberantas terorisme di tanah air.
Jadi ada tiga tahapan ya dalam penanganan terorisme. Yang pertama adalah pencegahan, penegakan hukum atau penindakan, dan kemudian rehabilitasi pasca penangkapan.
Pasca penegakan hukum.
Nah, yang domain utama daripada BNPT adalah pada pencegahan dan rehab.
Nah, ini dilakukan dengan melibatkan semua pihak.
Perlu ada koordinasi karena tidak bisa satu instansi.